Peringatan kepada kita semua untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Karena bila ketahuan petugas Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.
Anda akan dikenai denda maksimal setengah juta rupiah.
Masalah sampah adalah masalah kita semua.
Meski banyak petugas yang mengangkut sampah,
Bukan berarti tugas menjaga kebersihan seluruhnya menjadi tanggung jawab mereka.
Tong sampah sudah tersedia di hampir setiap sudut jalan.
Tapi kenapa ya masih ada yang suka buang sampah sembarangan?
Padahal larangan buang sampah sembarangan ada perdanya loh.
Larangan membuat sampah diatur dalam Peraturan Daerah Provinsi DKI Jakarta Nomor 3 Tahun 2013.
Sanksi administratif terhadap orang yang dengan sengaja membuang sampah sembarangan adalah denda Rp100.000.
Sementara membuang sampah di sungai, kali, atau waduk dikenakan denda Rp500.000.
Pelaku usaha yang membuang limbah sembarangan dikenakan denda 5 juta hingga 10 juta rupiah.
Dengan ketentuan wajib memproses izin usaha pengelolaan sampah.
Sejak perda ini diberlakukan, Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta telah melakukan sejumlah penindakan.
Di 2016 kami sudah mulai bisa mengumpulkan uang denda paksa sampai 201 juta rupiah.
Di 2017 kami sudah bisa memperoleh di angka sekitar 150-an juta rupiah.
Dan di tahun 2018 ini pun kami terus melakukan semacam OTT lah ya bagi pelaku pembuang sampah.
Menurut Isnawa, keterbatasan jumlah personel kerap menjadi kendala dalam menegakkan perda tersebut.
Sedikitnya ada 50 penyidik pegawai negeri sipil atau PPNS bekerja sama dengan Biro Hukum DKI Jakarta.
Polisi, Satpol PP, dan pasukan oranye menindak warga yang kedapatan membuang sampah sembarangan.
Sampah-sampah yang ada di sini seharusnya tidak dibuang sembarangan oleh masyarakat.
Padahal jaraknya tidak terlalu jauh dari tempat truk pengangkut sampah ini.
Yang biasa selalu berputar di perumahan.
Tidak sulit, bukan?
Petugas pengangkut sampah ini pun geram melihat sampah masih berceceran.
Padahal, titik-titik untuk mengumpulkan sampah sementara sudah disiapkan.
Pak, Bapak kan ngumpulin sampah nih. Kalau lihat orang buang sampah, kesel nggak, Pak?
Apa yang Bapak sampaikan ke mereka biasanya?
Ya emang nggak ada tukang sampahnya, kan ada yang tukang sampahnya gitu.
Ada yang ngangkut, kenapa buang sembarangan.
Sejumlah warga mengimbau.
Mereka yang masih suka membuang sampah sembarangan.
Dikurang-kurangin lah kebiasaannya gitu.
Karena kan kasihan juga yang suka nyapu-nyapu gitu.
Jadi membantu mereka lah sedikit.
Untuk yang masih suka buang sampah sembarangan.
Ya janganlah, kasihan juga orang-orang yang bersihin PPSU dan sebagainya.
Dan juga kan kita bisa memelihara kebersihan lingkungan kita.
Kalau bersih kan juga enak.
Jumlah penindakan atas pelanggaran perda sampah sudah seharusnya kecil.
Bukan karena kurangnya jumlah personel Pemprov.
Melainkan karena masyarakat semakin sadar.
Untuk membuang sampah di tempat yang telah ditentukan.
Roni Satria, Jakarta.